Perkembangan penanganan COVID-19 mingguan terus menunjukkan perbaikan.
Kasus mingguan menurun dari 188.323 menjadi 125.102 kasus per 22 Agustus 2022.
Penurunan kasus minggu ini juga terjadi 5 minggu berturut-turut.
Juru bicara penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengatakan,
Meskipun terjadi penurunan pada orang yang diperiksa.
Namun jumlah saat ini masih lebih tinggi dibandingkan sebelum terjadi lonjakan.
Selisih kasus mingguan pertanggal 22 Agustus dan 15 Agustus.
Provinsi menunjukkan penurunan jumlah kasus.
Jawa Tengah menjadi provinsi paling banyak mengalami penurunan kasus.
Sedangkan Aceh paling banyak mengalami kenaikan kasus.
Tingkat keterisian tempat tidur atau bed occupancy rate atau BOR di Aceh juga meningkat.
Dibandingkan minggu sebelumnya dari 56% menjadi 59%.
Jawa Tengah menjadi provinsi yang paling banyak mengalami penurunan.
Yaitu turun 16.921 kasus.
Disusul Jawa Timur turun 6.410 kasus dan Jawa Barat turun 3.996 kasus.
Hanya ada satu provinsi yang masih mengalami kenaikan kasus mingguan.
Yaitu Aceh yang naik 429 kasus dibandingkan minggu sebelumnya.
dengan masih tinggi penurunan kasus
Dengan masih tidak stabilnya kasus COVID-19 di Indonesia.
Diharapkan masyarakat tetap menaati protokol kesehatan dan selalu menjaga jarak.
Agar mengurangi penularan virus corona.